Saudara, pengendara mobil Fortuner berplat dinas TNI yang mengaku adik seorang jenderal TNI di ruas tol Jakarta Cikampek dilaporkan ke Bareskrim Polri.
Didampingi oleh kuasa hukumnya, pelapor Marcelina Deka telah melaporkan ke polisi kejadian yang menimpa dirinya di Tol Japek saat mudik Lebaran.
Pelapor juga menyerahkan sejumlah barang bukti berupa video viral dan tanda kepemilikan kendaraan.
Atas insiden tersebut, mobil milik pelapor mengalami rusak di bagian depan lantaran ditabrak pelaku yang mengaku sebagai adik Jenderal TNI.
Peristiwa terjadi di Tol Jakarta Cikampek kilometer 57.
Menurut pelapor, sebuah mobil Fortuner berplat dinas TNI melaju di bahu jalan dan menyerempet mobil miliknya.
Saat terjadi cekcok, pengendara Fortuner mengaku adik seorang jenderal TNI.

Saya. Terus akhirnya ya itu mulai.
Cekcok itu terus dia marah-marah dan dia malah bawa-bawa kakak saya jenderal gitu.
Saya maksudnya nggak ada urusan mau kakaknya Jendra, kalau salah ya salah.
Terus akhirnya udah saya masuk rest area, terus mobil itu tiba-tiba potong jalur kanan semua sampai dia juga diklakson sama mobil lain.